Pria ini terus memprotes dan mempersilahkan pengambilan dokumentasi dirinya saat diamankan.
Petugas Satpol PP dalam razia tertib masker yang digelar di Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Pagi kemarin. Aksi protes dilayangkan lantaran dirinya tak terima dikenakan sanksi oleh petugas.
Mendapatkannya tengah mengemudi tanpa mengenakan masker. Dirinya juga mengatakan bahwa tidak takut.
Dengan pemerintah yang dianggap mengada-ngada soal adanya pandemi COVID-19. Meski terus menolak.
Namun petugas dengan sigap memberikan penjelasan hingga akhirnya sang pelanggar mau menjalankan.
Sanksi sosial yang diberikan oleh petugas. Diketahui razia tertib masker sendiri dilakukan guna
Mengingatkan masyarakat untuk tertib akan protokol kesehatan dengan menggunakan masker.
Mata rantai COVID-19 itu.
Dengan cara menggunakan masker saat di luar rumah. Ya, alhamdulillah setelah kita beri pengertian.
Warga masyarakat pun memaklumi dan mengikuti aturan yang berlaku.
Petugas berharap warga memahami akan pandemi COVID-19 dan taat dalam menjalankan.
Protokol kesehatan, terutama mengenakan masker. Galih Putra, Jakarta.